Setelah melakukan penyelidikan, Kepolisian Resor Temanggung, Jawa Tengah akhirnya membekuk seorang pelaku yang diduga telah membuka lahan secara ilegal sehingga memicu terjadinya kebakaran di kawasan hutan lindung di Gunung Sindoro.
Pelaku yang diamankan adalah Teguh, warga Dusun Sibajak, Desa Canggal, Kecamatan Candiroto, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah.
Teguh yang berprofesi sebagai petani ditangkap karena diduga secara sengaja melakukan pembakaran hutan dan lahan di lereng Gunung Sindoro yang mengakibatkan kebakaran di Gunung Sindoro dalam beberapa waktu lalu.
Selain menangkap tersangka, polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti, di antaranya dua buah cangkul, kapak, sebilah arit, kayu, dan peralatan makan.
Wakil Kepala Polisi Resor Temanggung Kompol Sugiyatmo mengatakan, identitas pelaku diketahui berkat temuan peralatan di lokasi awal terbakarnya lereng Gunung Sindoro oleh warga yang melakukan penelusuran.
Polisi kemudian mengembangkan kasus ini dan menangkap pelaku.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku kini mendekam di sel tahanan Mapolres Temanggung.
Pelaku bakal dijerat UU RI nomor 41 tahun 1999 tentang kehutanan dengan ancaman hukuman maksimal 10 tahun.
Bahwasanya Saudara T dengan motif yaitu membuka lahan atau hutan tanpa izin yang dilaksanakan oleh Saudara T, yaitu di lereng Gunung Sindoro.
Di atas desa Sibajak, Kecamatan Candiroto, Kabupaten Temanggung.
Di mana yang bersangkutan kita kenakan pasal 78 ayat 2, 3, dan 4 Undang-Undang Nomor 41 Tahun 99 tentang Kehutanan.
Di mana ancaman pidana yaitu paling lama 10 tahun.
Pelaku mengaku membakar ilalang di petak 7.
Di lahan milik Perhutani untuk memperluas lahan.
Sementara pohon-pohon yang ada ditebang dan kayunya dibawa untuk dijadikan kayu bakar.
Pelaku tidak menyangka jika api yang dibawa untuk membersihkan lahan akan membakar hutan di lereng Sundoro.
Hingga saat ini api masih membakar hutan dan lahan di lereng Gunung Sumbing.
Helikopter waterbombing dikerahkan untuk membantu pemadaman api.
Sementara di lereng Gunung Sindoro, api telah berhasil dipadamkan.
Jumlah area yang terbakar di kedua gunung tersebut mencapai 900 hektar.
Heri Sugiarto, Temanggung.